Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa mengunjungi rumah kediaman Eno Pariah, korban pembunuhan dan kekerasan seksual di Serang, Banten.
Khofifah menjanjikan para pelaku dijerat hukum pemberatan kekerasan pada anak, yakni hukuman mati.
Jumat malam, Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa mendatangi rumah keluarga Eno Paria, karyawati korban pembunuhan dan kekerasan seksual.
Kedatangan Menteri Sosial ini disambut teriakan dan spanduk warga yang menuntut para pelaku dihukum mati.
Saat menemui orang tua EF, Mensos menjanjikan para pelaku diberi hukuman berat.
Tidak hanya untuk kasus EF, seluruh kasus kejahatan seksual yang terjadi pun akan terus didorong untuk menerima vonis terberat.
Selain berkunjung, Mensos juga memberikan santunan kepada keluarga dan dilanjutkan dengan mengunjungi makam korban.
Tanda tangan dan paraf menteri terkait sudah selesai sehingga bisa segera ditandatangani oleh Presiden.
Kepada DPR karena ada mandat juga PP yang akan diturunkan dari Perpu revisi kedua Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dalam poin Perpu ini antara lain adalah adanya pemberatan hukuman sampai dengan hukuman mati dan seumur hidup.